Sebuah truk nyaris tertimbun longsor saat melintas di Jalan Sitinjau Lawik,
Kota Padang, Sumatera Barat pada Jumat sore.
Tidak ada korban jiwa, namun akibat longsor, jalur Padang Solok ditutup lebih dari 2 jam.
Inilah detik-detik longsor di jalur Jalan Nasional Sitinjau Lauik.
Kota Padang, Sumatera Barat pada Jumat sore.
Material longsoran nyaris menimbun mobil tangki BBM yang tengah melintas.
Beruntung, sang sopir melihat aba-aba dari pengatur jalan dan menambah kecepatan mobilnya.
Sehingga bisa selamat dari timbunan material longsor.
Tidak ada korban jiwa, namun akibat longsoran.
Jalur Jalan Nasional Sitinjau Lawik yang menghubungkan Kota Padang dengan Kabupaten Solok ditutup.
Balai Pelaksana Jalan Nasional BPJN Sumatera Barat menerjunkan satu unit alat berat untuk membersihkan material longsoran.